Kemegahan Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah tidak terbatas pada visual dan dimensinya.
Candi yang dibangun sekitar 800 Masehi itu menyimpan banyak informasi pengetahuan.
Salah satunya yang ditulis dalam relief yakni soal pangan.
Keanekaragaman flora terpahat dalam relief yang menjadi bukti sejarah kekayaan pangan pada masa lalu.
Keragaman pangan lokal itu diolah menjadi makanan dengan resep dan tradisi memasak yang diwariskan turun-temurun.
Pembaca naskah kuno Sugilanus mengatakan,
Para filolog harus membandingkan bahan makanan yang berhasil terekam sejarah dan tertuang di relief Borobudur.
Dengan sejumlah manuskrip serta prasasti untuk memastikan.
Dan yang menarik sekali adalah ada pangan di belakang piagam-piagam raja.
Berupa makanan-makanan upacara.
Kemudian juga makanan-makanan yang dimakan di perjamuan-perjamuan naskah kuno yang ada di Jawa.
Ada kidung, ada tembang, kemudian ada kakawin begitu.
Chef asal Perancis yang bermukim di Yogyakarta.
Camille Massart Combe mengolah bahan pangan dari relief untuk dihidangkan di atas meja.
And then from the relief, you move it into table like this.
You explain what kind of grains or seeds that you used here?
The idea actually was.
But it's amazing that on the reliefs of Borobudur.
Temple. You can find about 150.
Different staple food, yeah. And mainly most of them are still mainly.
Available here in Indonesia, yeah? Yeah. But as a matter of fact, they are less and
Less used by people. Yeah.
Tantangannya adalah bagaimana menciptakan rasa dari bahan kuno yang jarang digunakan.
This time I did a curry with it, or I just roasted.
The seeds. This is the seed. So these are the seeds, and
The funny thing is seeds are once roasted, they really have the taste.
Lah ya. The smell also, right? Taste.
Texture and the taste. Yeah.
And so this we can find many relief.

On it, yeah. And
Kind of very detailed actually. Yeah?
Pada relief Borobudur, tanaman kluwih yang sedang berbuah dipahat dengan karakter daun dan buah sesuai dengan aslinya.
Bentuknya menyerupai sukun.
Kluwih atau Artocarpus camansi adalah sejenis pohon yang buahnya berkulit keras dan berduri.
Biji kluwih memiliki rasa seperti chestnut atau kastanye.
Sementara itu, Jawawut menjadi salah satu padi-padian yang banyak ditanam dan dikonsumsi.
Tumbuhan bernama latin Setaria italica itu merupakan serealia lokal Indonesia berbiji kecil atau mile.
Dua jenis bahan pangan itulah yang dikreasikan Chef Kamil dengan teknik memasak ala Prancis.
saya membuatkan minyak cili sendiri dengan beberapa pedas
Bagi Chef Kamil yang sudah tinggal di Indonesia sejak 2008, rasa pedas mungkin tak asing.
Karena itu, dalam hidangan Perancis olahannya terselip cita rasa pedas seperti makanan Indonesia.
The texture of the jewel would like spread around my tongue first. And I love the
The spicy things that you give all over the top of the food.
Very nice. And also very
meskipun tidak segar seperti yang anda katakan sebelumnya tetap segar
Really, yeah, fresh starter.
Bahkan ia menyelipkan kerupuk sebagai pelengkap makanan.
Indonesian, right? It's very Indonesian. Kita nggak bisa makan kalau nggak pakai kerupuk katanya.
Let's say this is a
Sweet and how to say soft taste. Okay. And of course.
You get the crispiness from
dan tentu saja kita mendapatkan kerasnya dari opak ini
yang sangat keras dan sangat enak
Melihat bagaimana Chef Kamil mengolah bahan pangan lokal,
Terbersit rasa bangga.
Betapa Indonesia sangat kaya akan hasil alam.
Namun, ahli food biodiversity Helianti Hilman menyayangkan.
Masih banyaknya petani lokal yang merasa inferior.
Sehingga perlu pemberdayaan berkelanjutan.
Kebanyakan mereka yang dari remote and rural Indonesia, mereka they felt inferior.
Padahal mereka keren abis gitu kan.
Mas deh saya lepas di hutan Kalimantan atau hutan Papua.
You will not survive. They
Know exactly, oh ini bisa dimakan.
Oh, kalaupun beracun, cara ngilangin racunnya bagaimana, ngolahnya bagaimana.
It's just amazing.
Such a talent that we have to appreciate.
Nah, itu yang kita mau munculkan lagi.

yang merupakan fakta yang luar biasa

So actually what we have here is very rich in Indonesia, right? Very, very.
kita punya sejarah
Story. Yes. We have history very like very long time ago. Yes. And then

seperti di sekitar kita
ya kita hanya perlu melihat ke arah dan memilih apa yang anda inginkan untuk membuat sesuatu yang baru
And pick up.
Would like to create something new. Anything that we can do, yeah? Yeah. Thank you so much, Chef, for the inspiration and probably for farmers and then other chefs. You're welcome. Merci beaucoup. That's right.
Ya, inspirasi bisa datang dari mana saja dan dari siapa saja.
Tinggal bagaimana kita memanfaatkan berkah yang ada di alam.
Terlebih, kekayaan pangan itu mengandung nilai sejarah yang panjang.
Roni Satria, Septia Di Pradana, Kartika Widowati, Ubud, Bali.